Persaudaraan Alumni 212 memberikan klarifikasi mengenai pertemuan Prabowo Subianto dengan Amin Rais di Mekah.
Pertemuan yang terjadi saat umroh tersebut merupakan sebuah kebetulan yang berakhir dengan silaturahmi dua tokoh politik di kediaman Rizik Sihab.
Dalam klarifikasinya, PA 212 menyebut pertemuan tak sengaja terjadi ketika sedang melakukan proses tawaf.
Pertemuan kemudian berlanjut dengan membahas perkembangan deklarasi Partai Koalisi Islam yang terdiri dari Gerindra, PKS, PAN, dan PBB.
Sebelumnya beredar kabar 5 nama calon presiden dan 9 nama calon wakil presiden dari Rakornas PA 212.
Yang akan mendapat dukungan dari Rizik Sihab bila koalisi Partai Islam resmi terbentuk.
Ini namanya Pak Hadi Supriyadi.
Berita yang mengatakan bahwa.
HRS mendukung salah satu nama begitu. Itu tidak benar adanya.
Beliau mengapresiasi 5 nama tersebut dan beliau akan memberikan dukungan ketika nanti terbentuknya Ijtima Ulama.
Kesepakatan atau hasil dari ijtima ulama setelah terbentuknya koalisi secara terbuka, koalisi keumatan.